Mabes Polri telah menangkap 10 orang yang diduga merencanakan makar terhadap pemerintah Republik Indonesia yang sah.
Ke-10 orang itu kini diperiksa di Markas Komando Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Salah satu yang sedang diperiksa di markas Brimob adalah aktivis Ratna Sarumpait.
Ada juga Habibur Rahman, kuasa hukum Ratna Sarumpaet mengatakan Ratna dijemput sejumlah aparat.
Di kamar 1402 Hotel Saripan Pasifik, Jakarta Pusat pada Jumat dini hari.
Habibur Rahman mengaku mengetahui penangkapan tersebut setelah ditelepon oleh Ratna.
Ia sempat mengira kliennya akan dibawa ke Mapolda Metro Jaya, namun ternyata Ratna dibawa ke Mako Brimob Kelapa II.
Menurut Habibur Rahman, Ratna Sarumpait dikenakan tuduhan makar atau melanggar pasal 165.
7 KUHP. Ada penangkap ditangkap pada saat itu, dibawa ke Polda Metro.
Di surat penangkapannya saya baca ini apa namanya, pasalnya makar. Pasal makar. Iya, pasalnya makar.
iya pasalnya makar dan satu ratus tujuh kuhp dan terjadi satu desember kalau nggak salah begitu
Jadi sampai Desember.
Ya, kemarin dan akan dibawa ke Polda Metro.
Tapi kita ikut iring-iringan, ya kan, mobilnya, mobil karannya depan, satu orang advokat.
Apa namanya, kita tidak diperkenankan, tidak berbelok ke Polda Metro.
Ke sini ke Makobrimob. Nah, tadi.